Ini benar-benar aneh.
Kita semua digiring ke tempat ini.
Ya, aku pun merasakan hal yang sama.
Sepertinya Prabu Argadana hampir menyelesaikan semedinya.
Aku harus segera menemuinya.
Dia pergi ke puncak bukit.
Siapa yang berani menghajarku dari belakang?
Ternyata kamu rupanya.
Lepaskan aku, Kanda.
Lepaskan aku.
Kalau aku melawannya.
Dalam keadaan luka seperti ini.
Berurusan dengan Raka Runting.
Bukankah kau ingin mengejar?
Ke mana ia sekarang?
Aku telah kehilangan jejaknya.
Tadi aku memang mengejar dia.
Tapi aku malah bertemu dengan Raka Runting.
Di mana Nyai Gandasari?
Tadi kami berpencar.
Iya, ke arah sana.
Kalau gitu ayo susul dia.
Aku khawatir dia bertemu penjahat seorang.

Gusti Ratu Sekarwangi lari ke bukit itu.
Kalau begitu.
Ayo kita kejar.
Kakek guru, Paman Surakerta.
Kalian ingin ke mana?
Kami sedang mengejar Nyai Rompang. Sepertinya.
Dia berlari ke arah Bukit.
Rai.
Rai.
Aku, Syekh.
Yunda, Bunda.
Apakah kalian melihat jurik Ciwis?
Dia berlari ke arah mana?
Tidak, Nyimas. Kami tidak melihatnya.
Kami sedang mengejar Nyi Rompang.
Dan kebetulan bertemu dengan Raden Kian Santang.
Dan yang lain.
dan yang lainnya
Kamu berada di sini juga.
Iya, aku sedang mengejar seseorang.
Dia lari ke arah bukit.

Kalian semua ada di sini.
Apa Raka juga sedang mencari seseorang?
benar rai aku dan juga nimas endang gelis
Aku dan juga Nimas Endang Gelis.
Sedang mengejar Raka Runting.
Dia ke bukit ini.
Lalu bagaimana Rai tahu?
Kami sedang mengejar seseorang.
Kami semua juga sedang mencari seseorang.
Dia juga lari ke bukit ini. Ini.

Apakah kalian tidak tahu?
Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Seorang raja besar dari kerajaan besar Japura.
Dan ini keponakan tercintaku, Raden Surawisesa.
Aku datang ke sini.
Bukankah dia sedang berada di sini?
Orang yang kalian cari sudah tidak ada di sini.
Siliwangi sama pengikutnya sudah melarikan diri.
Setelah gagal membunuh raja kami.
Ayahandaku dan Gusti Prabu Cakraningrat adalah seorang sahabat.
Mana mungkin ayahandaku berani mencoba membunuhnya.
Izinkan aku bertemu dengan Prabu Cakraningrat.
Hei!
Ini benar-benar aneh.
Sepertinya kita semua digiring ke tempat ini.
Ya, aku pun merasakan hal yang sama.
Aku coba menerawang.
Ada apa sebenarnya di sana?
Aku melihat Argadana di sana.
Prajurit, bawa ke dalam.
Kalian rupanya juga sudah sampai di sini.
Apa yang sudah kita rencanakan?
Mereka benar-benar mengejar kita.
Mereka belum muncul juga.
Seharusnya mereka sudah sampai di tempat ini.
Dan yang lain.
Kenapa mereka tidak mengikuti kalian?
Seperti rencana kita.
Mereka tadi mengejar dari kaki bukit ini, Gusti Prabu.
Tapi sepertinya mereka berhenti di tengah gunung.
Jadi mereka telah sampai di tengah bukit ini.
Benar, Gusti Prabu.
Mereka akan terkurung di bukit ini.
Terkurung di bukit.
Aku telah memagari dengan Raja Gaib.
bahkan manusia itu merupakan warga